Kobaran api yang melalap sejumlah sepeda motor ini memicu kepanikan di area SPBU kawasan Sindangkerta,
Kabupaten Bandung Barat, Selasa siang.
Sejumlah pengendara langsung berusaha menyelamatkan diri dan kendaraannya keluar dari SPBU.
Kebakaran itu bermula saat seorang pengendara bermotor mengisi BBM di SPBU.
Namun saat motor baru dinyalakan, tiba-tiba keluar percikan api.
Lantaran panik, ia kemudian mendorong motornya ke area parkiran SPBU.
Naas, BBM dari tangki motor yang belum tertutup sempurna itu tumpah ke area parkiran.
Dan mengakibatkan api langsung membesar.
Dan menyambar 6 sepeda motor lain yang tengah parkir.
Beruntung kobaran api berhasil dipadamkan dengan alat pemadam SPBU.
Saat menyalakan kendaraan tersebut, muncul percikan api dari motornya, dari knalpotnya.
Dan saudara Dede panik, kemudian menjatuhkan kendaraannya ke sebelah kiri.
Kasus ini masih dalam penanganan Polsek Sindangkerta.
Namun aktivitas SPBU.
Sindangkerta sudah kembali normal.